Termasuk para eksil yang ada di berbagai negara, tentu saja ini menjadi kabar yang membahagiakan, yaitu kematian Fidel Castro.
Namun bagi pemuja gerakan kiri atau sosialis di mana pun di seluruh dunia itu adalah sebuah kesedihan yang sangat mendalam.
Hingga saat ini, jauh setelah dia meletakkan jabatan sebagai pemimpin struktural Kuba, simbol-simbol Castro masih banyak dipakai sebagai alat perjuangan.
Termasuk sebagai alat untuk menggelorakan semangat revolusi untuk melawan penindasan.
Tapi tidak termasuk untuk menggelorakan isu rush money ya, ini tidak termasuk.
Kita akan coba merefleksikan sosok seorang Fidel Castro malam hari ini bersama Profesor Alexius Jemadu, akademisi politik internasional Universitas Pelita Harapan.
Selamat datang Prof, selamat malam. Selamat malam.
Dari semua orang yang ada di studio ini atau mungkin di CNN Indonesia hari ini.
Cuma beliaulah satu-satunya yang pernah menginjakan kaki di.
Havana Kuba selama satu minggu. Kita akan nanti akan gali informasi dan juga ceritanya.
Ada Mas Wahyu Muryadi, jurnalis senior. Halo Mas Wahyu, terima kasih sudah datang.
Jurnalis senior dan juga mantan kepala protokol kepresidenan waktu zaman Presiden Abdurrahman Wahid.
Dan yang berikut ini Mas Arswendo Atmowiloto yang hari ini terkesan lebih mirip sebagai aktivis gerakan kiri dibanding seorang pegiat HAM dan demokrasi.
Selamat malam, Mas.
Arswendo tadi kalau kita lihat monolognya kiri sekali hari ini.
Nggak apa-apa, itu kiri adalah sikap.
Oke, saya akan bicara dan akan bertanya memulai diskusi ini dari Profesor Alex biar kesannya agak akademis nih.
Prof, hari ini semua dunia, kemudian seluruh orang berbicara mengenai kepergian Castro.
Semua orang membanding-bandingkannya Castro dengan Kim Jong Un, Castro dengan Soeharto, Castro dengan Obama.
Tapi kemudian tetap orang bicara mengenai Castro dan itu tidak lekang.
Apa yang kemudian jadi catatan Anda tentang sosok Castro?
Yang kemudian meninggalkan kita hari ini.
Ya, Fidel Castro adalah sosok pemimpin yang kalau dilihat dari perspektif sekarang tentu sangat kontroversial ya.
Tetapi pada zamannya dia adalah simbol perlawanan terhadap supremasi Amerika Serikat.
Ya, dan dia tantang itu dari jarak yang begitu dekat karena ada di halaman belakang Amerika Serikat ya.
Bahkan sampai terjadi ketegangan mau perang nuklir pada waktu itu.
Dan dia adalah seorang.
Pemimpin Marxis Leninis ya.
Yang sangat teguh pada prinsipnya dan dia yakin sekali bahwa negaranya akan bisa maju dengan ideologi yang dianutnya itu.
Dan juga kemudian Castro ini juga dikenal sebagai seorang yang konsisten juga ya, Prof ya, memilih ideologinya.
Dan itu Anda melihatnya dari segi konsistensi ini apa yang kemudian menarik dari seorang
Dia sangat konsisten dan dia percaya apa yang dia perjuangkan itu, itulah yang terbaik untuk rakyat.
Dan dia perjuangkan itu sampai dia menghembuskan nafas terakhir.
Dia tidak kenal kompromi terhadap Amerika Serikat.
Baru kemudian setelah kekuasaan itu beralih ke saudaranya, barulah terjadi pemulihan hubungan yang terjadi di bawah Obama ini.
Tapi selama Castro itu sendiri dia tidak pernah kenal menyerah ya.
Dia memperjuangkan terus perlawanannya terhadap ya apa yang dia sebut sebagai kekuatan.
Dan imperialis Amerika.
Dan dia menginspirasi banyak pemimpin lain di Amerika Latin termasuk Hugo Chavez ya.
Sangat menghormati dia, sangat respect terhadap seorang Castro yang sangat teguh berjuang untuk kepentingan rakyat Kuba.
Meskipun negara-negara yang kemudian pada awalnya memuji Castro juga seperti Chavez sekarang juga sudah mulai kolaps satu-satu.
Kita akan bahas itu tapi dalam kesempatan.
Saya akan ke Mas Ars ini.
Yang hari ini apa namanya statusnya sebagai aktivis gerakan kiri.
Mas Ars, kalau kita melihat apa sih yang kemudian banyak orang kiri, banyak pemimpin revolusioner, banyak pemimpin yang bisa beretorika, pidato berapi-api selama berjam-jam seperti Castro.
Tapi kenapa sosok Castro ini begitu spesial, tidak lekang dimakan zaman, terus dibicarakan semua orang dan ya tadi terakhir kata monolog Anda, tetap dicintai rakyatnya.
Ya sebetulnya gini, Bu.
Saya itu harus konsentrasi dulu Castro, Fidel Castro gitu konsentrasi.
Bayangan saya pertama itu Dian Sastro gitu.
Menghiburnya di situ.
Bukan, kita enak kan bisa membicarakan tokoh lain daripada tokoh di sini kan kadang-kadang.
Iya, suka baper, suka tiba.
Nah, kembali ke tadi.
Tadi Profesor mengatakan di halaman belakang Amerika dan sekian puluh tahun dia tidak bisa.
Dikalahkan. Ini ada kan.
Menurut saya paling tidak memberi inspirasi bahwa Amerika tidak selalu benar dan Amerika bisa dilawan.
Dan Amerika bukan penentu kebenaran untuk apa pun juga.
Bahkan dia mengatakan bahwa ketika kapitalis itu masuk di dalam unsur-unsur keagamaan, itulah sebetulnya yang harus kita lawan.
Itu menurut saya rakyatnya menderita, tapi masih memuja dia, nggak semuanya melawan dia.
Jangan lupa juga ini situasi dulu kan.
Ada perang dingin, ada musuhan kayak itu.
Bayangkan seorang kayak dia itu ngelawan Amerika.
Percobaan pembunuhan ke arah dia, kalau 11 presiden ini memerintahkan semua, ya pasti nanti disangka menuduh.
Tapi kurang lebihnya kan gitu menghalangin dia.
Tapi itu masih tegar, masih bisa, dan dia masih percaya apa yang dia percayai.
Ini kan luar biasa.
Tapi menarik Mas Ars, tadi Anda katakan bahwa kondisi masyarakat Kuba juga ya masih banyak sekali yang miskin.
Begitu sejahtera, bahkan dengan blokade ekonomi ya kesejahteraan juga masih jauh dari harapan.
Tapi apa yang kemudian sekali lagi pertanyaan saya, selain konsistensi tadi seperti yang Anda katakan.
Apa yang kemudian membuat dia dicintai rakyat ya, Mas?
Apakah memang karena masyarakat Kuba atau masyarakat dunia pada umumnya itu lebih suka pemimpin yang quote unquote demagog?
Suka berpidato, kemudian melawan yang besar gitu segala macam, ada musuh bersama gitu-gitu.
Hal-hal seperti itu juga turut menyumbang kebesaran seorang Castro nggak, Mas Ars?
Mungkin ya untuk dramatisasinya, untuk gimmicknya.
Tapi nggak usah begitu.
Sekarang udah tua aja Castro masih dipuja-puja.
Dalam pengertian karena dia selama ini yang dipahami masyarakatnya, dia memperjuangkan masyarakatnya itu.
Dia memperjuangkan bangsanya menghadapi, jangan lupa di tahun 50-an tahun sekian itu Amerika kan imperialis sejati.
Dan tidak ada yang bisa mengalahkan, tidak ada yang berani.
Siapa yang berani?
Tahun 65 aja kita masih terseok-seok mengiyakan dia.
Ketika wah ada pemberontakan komunis begini, Amerika lah yang nomor satu dan lain sebagainya.
Kalau kamu lihat, ini aja di acara kita ini.
Standar warna yang ditampilkan itu standar warna Amerika.
Hijaunya kita ini bukan hijau kita sendiri.
Nanti kalau bikin film agak melebar sedikit, bikin film ada suara jengkrik, krik krik krik krik, standarnya se Amerika.
Tapi Kuba konsisten untuk tidak memakai.
Tidak memakai itu.
Artinya dia juga rela bernasib sama rakyatnya itu.
Kalau kita kan cuma bisa berandai-andai seperti apa sih Kuba sebenarnya.
Apakah dengan tidak memakai standar Amerika di sana kehidupannya susah banget?
Saya akan tanya Mas Wahyu yang udah pernah ke Kuba selama satu minggu mendampingi presiden.
Pasti Mas Wahyu kan tidak ke acara KTT aja atau acara di hotel.
Masuknya juga blusukan ke mana-mana.
Tapi sebelum kita bicara mengenai sosok Castro, Mas Kuba lagi.
Mas Wahyu, kabarnya ada cerita yang cukup berkesan dengan Castro.
Beberapa tahun lalu.
Iya, itu kejadian tahun 2000 ketika ada KTT non blok.
Yang kebetulan tuan rumahnya waktu itu adalah Kuba di Havana.
Beliau kan pernah juga jadi pemimpin itu kan.
Sekretaris Jenderal atau apa KTT. Non blok.
Dan kemudian semua sorot mata kepala negara yang hadir di situ.
Ke Fidel Castro.
Jadi ukurannya adalah seberapa pentingkah mereka sebagai kepala negara untuk diterima oleh Castro atau tidak.
Karena tidak ada jadwal yang pasti.
Termasuk Presiden Abdurrahman Wahid pada waktu itu.
Oh, kita tidak bisa mendapatkan kepastian ketika berangkat pun kapan diterima Castro.
Sudah meminta ini padahal.
Ya lazimnya begitu.
Ada bilateral, ada kemudian tet a tet empat mata.
Ya kita tunggu aja nanti Castro akan datang.
Suka-suka dia katanya gitu.
Nah, suatu ketika pada suatu malam ketika acara sudah resmi sudah selesai, ya kan.
Gus Dur waktu itu mau istirahat di kamarnya, ya kan?
Biasanya Gus Dur di sofa, leyeh-leyeh sambil dengerin klenengan atau apa.
Pakai Walkman, apa, pakai tape recorder dengerin anu wayang kulit semalam suntuk gitu biasanya kan.
Nah, dari santai situ lagi pakai celana pendek, pakai kaos biasa, kaos putih gitu kan.
Ya sudah, Gus, sudah selesai lepas.
Boleh saya, aduh nggak ini mau relax sebentar sama teman-teman dari protokol sama Paspampres.
Kita mau nonton apa namanya live music, ada Guantanamera, ada waduh musikus-musikus Kuba kan luar biasa waktu itu.
Jadi kita menonton pas turun di lobi, tiba-tiba salah satu komandan Paspampres dikontak oleh di kamar pengawal di kamarnya Gus Dur.
Pak, kemudian mohon izin, ini ada orang yang tidak jelas dan tidak dikenal, tiba-tiba masuk ngotot mau masuk kamarnya presiden.
Siapa itu? Tidak tahu, orangnya berewokan dan pakai pakaian hansip katanya begitu.
Jadi kayak ngerti kan, langsung kita lompat. Wah, itu Castro.
Lari kita, acara langsung bubar, kita langsung naik ke atas ke kamar Gus Dur, tiba-tiba ya udah.
Kita suruh masuk Castro.
Itu siapa yang bilang gitu orang brewokan dan pakai baju hansip?
Pengawal, jadi yang melekat.
Mengawal Gus Dur di dekat pintu masuk itu. Kan nggak boleh masuk kan, ngotot. Pengawalnya Castro juga ngotot.
Ketemu sama presiden kamu. Oh, siapa dulu, tunggu dulu.
Saya juga waktu itu langsung bangunkan Pak Alwi Shihab, Menteri Luar Negeri, yang kamarnya bersebelahan sama Presiden Gus Dur waktu itu.
Saya bangunin Pak Alwi masih mendengkur waktu itu. Pak Alwi, bangun, bangun, ada Castro. Ah, itu yang benar. Iya, lompat langsung ke sana.
Itu tengah malam tuh Mas ya?
Justru Gus Dur masih.
Susah nyari-nyari sepatunya. Udahlah, sandal nggak apa-apa, it's okay. Oke, Mr. President. Jadi relax sekali dia menerima Gus Dur.
Ya sudah kita ngomong santai, minum air putih sama jus, orange juice waktu itu.
Apa yang dibicarakan antara Presiden Castro dan Presiden Gus Dur, tapi bocoran pembicaraannya kita lebih asik dengarkan di segmen berikut.
Kami akan segera kembali usai jeda berikut ini.
Kalau saya sih masih penasaran tadi apa percakapan antara Presiden Fidel Castro dengan Presiden Wahid yang tiba-tiba ujuk-ujuk nih Mas dikunjungi oleh Fidel Castro.
Itu sebelum cerita tentang percakapannya itu melambangkan apa sih, Mas? Kalau kemudian Castro mau tiba-tiba ujuk-ujuk seperti tadi kata Mas Wahyu itu?
Ya, artinya Indonesia dianggap penting.
Indonesia dianggap penting, friends, ya kan.
Abdurrahman Wahid juga begitu kan, pasti Gus Dur apalagi selalu ngomong dia itu anak ideologisnya Soekarno juga.
Ya kan, jadi wah nyambung lah cerita-cerita masa lalu, ya kan.
apa yang diceritakan tuh mas antara presiden gus dur
Macam ya kegilaan kedua tokoh ini. Ya, tukar adu tukar tentang kegilaan masing-masing.
Kalau Castro selalu mengeluhkan bahwa dia itu kesepian karena kok nggak ada lagi yang mau jadi komunis kayak saya lagi, pemimpin-pemimpin.
Cuma saya dengan Korea Utara saja, yang lain-lain sudah menjadi berubah semuanya gitu kan.
Uni Soviet pecah, terus kemudian ya Gus Dur saya juga.
Punya kegilaan. Di Indonesia itu terkenal ada presiden-presidennya itu gila semua.
Apa itu presiden pertama itu gila ini, gila apa namanya? Ada gila wanita, tahta, ada gila wanita, terus gila tahta, ada gila teknologi.
Keempat, kalau Anda bagaimana?
Ya, yang milih saya itu gila semua.
Jadi hangat sekali tuh, Mas.
Tidak seserius, tidak menegangkan, tidak menakutkan yang kita.
Ya, dia santai sekali ya.
Pengawalannya pun juga nggak banyak, saya lihat kok cuma dua tiga orang gitu ya.
Terus ya seperti biasa duduk di sofa ngobrol, kita juga ikut nimbrung, nggak boleh jauh-jauh, disuruh deket-deket.
Saya juga dekat sama beliau waktu itu sebelah kirinya, cuman lupa nyari fotonya di mana waktu.
Kan penting sekali itu fotonya.
bisa berkomunikasi dengan bahasa inggris dengan baik pak tid
Ya bisa, bisa lah bahasa Inggris, tapi apa namanya, bagus bahasa Inggrisnya.
Nah, terus kemudian kita ya diselingi ngomong-ngomong serius, kembali ngomong santai.
kalau kalau kita berkomunikasi dengan bahasa inggris kita bisa berkomunikasi dengan bahasa

Castro yang Anda lihat, Anda tangkap dari KTT selama seminggu.
kemudian pertemuan bilateral antara ini kan bilateral tapi sangat informal
bagaimana pertemuan bilateral melihat satu presidennya pakai baju resmi satu presidennya

kalau bercanda kalau bercanda kalau bercanda
kalau bercanda kalau bercanda
kalau bercanda kalau bercanda

satu presidennya pakai kaos oblong misalnya
tapi kan ada kesepakatan ini
Negara-negara non blok kan ingin tetap menunjukkan eksistensinya.
Sebagai negara yang betul-betul menjalankan politik yang tidak terikat dengan kubu-kubu.
Atau kekuatan politik yang adidaya.
Nah, itu yang menarik di situ.
Nah, Indonesia termasuk menjadi pelopor di situ.
Makanya dilanjutkan dengan KTT Asia Afrika segala macam ya kan.
Jadi apa namanya? Ya kita dalam satu line yang sama lah dengan apa yang diperjuangkan oleh Kuba atau Castro pada waktu itu.
Jadi ya Gus Dur sih tenang-tenang saja.
Udahlah pasti nanti ke kita.
Ini penting Indonesia itu.
Dan kemudian Castro juga menganggap Indonesia sebagai saudara tuanya atau sahabat karibnya gitu Mas Wahyu.
Saya akan tanya ke Prof Alex.
Sikap tadi Anda mengatakan bahwa Castro orang yang konsisten.
Mas Ars juga mengatakan di tengah perubahan negara-negara yang swingnya cepat gitu.
Castro tetap anti imperialisme, anti Amerika.
Bahkan efeknya blokade ekonomi dan politik selama puluhan tahun nih Prof.
Tapi kenapa, apa yang membuat Kuba selama ini dengan blokade ekonomi, blokade politik selama puluhan tahun bisa tetap survive?
Saya pikir karena kepemimpinan dari.
Fidel Castro itu sendiri ya.
Yang konsisten menggunakan cara-cara yang apa namanya nasionalisme ekonomi ya.
Di tengah perubahan yang terjadi di Tiongkok yang pragmatis ya terhadap pasar global.
Vietnam juga terbuka terhadap pasar global.
Tapi Fidel Castro ini betul-betul tetap teguh dengan semangat awal perjuangannya.
Yaitu betul-betul bergantung pada kekuatan sendiri dari Kuba.
Di tengah embargo.

Secara politik ekonomi itu bergantung dengan kekuatan sendirinya itu dalam aplikasinya seperti apa, Prof?
Ya, misalnya di dalam dia menjalankan kebijakan ekonominya.
Dia tidak mau pragmatis misalnya ya harus minta bantuan Amerika, minta bantuan negara-negara Eropa.
Dia tidak melakukan itu.
Tetapi dia betul-betul teguh pada kekuatan sendiri domestiknya Kuba.
Tapi memang kemudian menjadi pertanyaan apakah di tengah apa namanya ekonomi.
Politik internasional yang semakin interdependensi ini.
Apakah itu masih realistis?
Nah, tentu itu menjadi perdebatan.
Karena kalau Anda lihat misalnya Tiongkok ya dengan caranya dan juga berhasil ya.
Vietnam juga begitu ya, masih komunis.
Tetapi menyesuaikan diri dengan tuntutan kapitalisme global.
Tapi Fidel Castro betul-betul mengatakan tidak.
Kita mempunyai cara kita sendiri.
Revolusi kita tetap konsisten dari awal.
Kita tidak boleh bergantung atau meminta bantuan dari tempat lain.
Kecuali dengan sesama negara komunis Uni Soviet dulu ya.
Seberapa menguntungkan sih Prof dalam kondisi puluhan tahun kemudian di blokade sosial, di
Di blokade politik dan ekonomi bagi Castro untuk tetap memilih jalur komunisme yang tulen gitu.
Dibanding negara-negara lain yang komunismenya.
Satu segi itu tentu merupakan suatu alasan mengapa rakyat sangat respect kepada dia ya.
Karena itu kan pride dari bangsa itu terhadap kekuatan luar, terhadap Amerika Serikat.
Tetapi dari pihak lain memang menjadi pertanyaan dari situasi di mana kita berada saat ini ya.
Apakah caranya Castro ini masih tetap merupakan suatu cara yang dipertahankan oleh Raul Castro saudaranya?
Maupun penggantinya nanti apakah tetap seperti ini.
Ataukah harus ada modifikasi-modifikasi tertentu yang membuat Kuba lebih terbuka kepada dunia luar?
Sekarang sudah normalisasi hubungan dengan Amerika Serikat.
Apakah ada penyesuaian penyesuaian itu, ini yang masih kita tunggu ya.
Post Castro di Kuba ini, pasca Castro ini seperti apa politiknya kita masih tunggu lagi.
Paling tidak keuntungan dari pilihan politik Castro selama puluhan tahun masih tetap dibicarakan sama orang-orang seperti kita ini.
Dan digelontorkan sebagai.
Sebagai simbol perlawanan itu ya, Mas.
Mas Ars, menurut Anda penting nggak sih Mas bagaimana konsistensi seorang pemimpin itu memilih pilihan politiknya meskipun ya harus mengorbankan sedikit rakyatnya, banyak rakyatnya yang mungkin hidupnya juga. Ya.
Terlantar karena dapat blokade sosial ekonomi itu.
Ya pastilah ada plus ada minusnya.
Nah, ini paling tidak dia memberi gambaran ini loh jenis pemimpin seperti ini.
Tidak selalu kita ngikutin atau selalu kita iyain semuanya, pasti enggak lah.
Zamannya juga jauh lebih berbeda.
Tapi pada satu titik tertentu dalam perjalanan hidup beliau ini telah membuktikan itu.
Dan kemudian kita tahu sampai sekarang.
Masih itu.
Ini kan ada cara penilaian yang berbeda gini, Bud.
Karismanya ini kan luar biasa.
Nah, di barat atau dengan metodologi tertentu, cara berpikir tertentu, pendekatan tertentu.
Apaan itu karisma itu?
Ngapain kamu bikin rakyat kamu sengsara?
Padahal mungkin tidak sesengsara yang dibayangkan.
Iya, mungkin mereka ada kebanggaan tertentu dan nilai-nilai ini yang sebetulnya bisa.
Jadi tidak selalu harus dihitung kalau kamu kaya punya mobil begini atau apa.
Mungkin kepuasan ini, nah apalagi kalau kesejahteraannya ada.
Nah, kesejahteraan ada di sana.
Keamanan mungkin yang kita bisa ini.
Kalau soal HAM, soal apa itu kan menurut saya unsur-unsur pinggiran dalam artian tertentu.
Kita akan bicara mengenai proses HAM juga dan demokrasi yang kemudian banyak disoroti.
Kuba ini sangat lemah sekali meskipun sikap politiknya tegas, mendapatkan glorifikasi dari seluruh dunia.
Terutama aktivis kiri, tapi banyak unsur-unsur HAM dan demokrasi juga yang kemudian dilewatkan.
Tapi saya akan tanya ke Mas Wahyu dulu yang sudah pernah belusuan di Havana, Kuba.
Semelarat itu nggak sih Mas kondisinya kalau bisa diceritakan ke kita semua?
Saya tidak sempat mendalami karena saya bukan tertarik untuk mengkaji itu.
Saya cuma melihat realitas.
Yang saya lihat waktu itu yang boleh saja waktu itu juga mungkin keliru ya kan.
Tapi yang saya lihat adalah memang begitu mendarat dari bandaranya.
Bandaranya ya masih lebih bagus Soekarno Hatta tentu saja.
Kemudian di perjalanan, tapi jalanan itu mulus.
Jalanan tuh lebar, mulus.
Kemudian di pebukitan udah kelihatan rumah-rumah penduduk itu yang memang kayak bantaran Kali Code itu masih.
Ya kan? Di situ.
Nah, kemudian kehidupan hari-harinya memang night life segala macam itu jalan seperti biasa.
Ya, itu kan satu ukuran.
Kalau ukuran orang kan dilihat dari pasarnya, dari kampusnya, dari juga nightlife-nya kayak.
Senang banget ya. Oh iya.
Berarti Kuba tetap bergelora meskipun ada.
Dan waktu itu lagi blokade politik ekonomi juga.
Dia memang masih disokong oleh sekutunya dalam hal ini kayak Hugo Chavez.
Kebetulan Gus Dur kan juga datang ke sana.
Dia cerita ada bantuan sekian ratus ribu barrel untuk minyak kepada apa namanya Kuba.
Dan barternya adalah Kuba ngirim sekian puluh ribu tenaga medis dan juga pelatih atletik.
Nah, itu juga penting tuh bagaimana soft diplomasi Kuba yang kemudian bisa terkenal.
Kalau kita punya datanya nih Mas Wahyu, soft diplomasi Kuba itu luar biasa.
Dia telah mengirim sekitar lebih dari 50 ribu dokter ke 66 negara dalam setiap bencana atau tragedi kemanusiaan yang ada di seluruh dunia.
Termasuk di Aceh.
Itu kan dahsyat. Itu karena leadership ya, bisa digerakkan semua begitu.
Saya baca itu maksudnya healthcare-nya Kuba itu rada dipuji orang.
Kualitinya itu tinggi.
Dan ini menarik sebetulnya, Mas ya.
Karena kita lihat di Amerika Serikat, Trump terpilih itu, kemudian ada Brexit.
Jadi di mana-mana sekarang ada kekuatan anti globalisasi.
Artinya bahasannya globalisasi itu harus di manage gitu kan.
Jadi tidak sepenuhnya ngikut caranya Barat, caranya Amerika itu selalu benar.
Kalau itu tidak di manage dengan baik, itu ada yang ada winner, ada loser.
Jadi sebetulnya apa yang kita pelajari dari Kuba ini, barangkali kita jangan sampai menjual seluruhnya itu kepada kapitalisme global.
Tapi harus sedikit dikombinasikan dengan nasionalisme ekonomi dan kemandirian.
Bahasa kita ya.
Jadi jangan ke salah satu ekstrim gitu.
Karena sekarang ini di Amerika, di Eropa.
Orang mulai kelas menengah mulai merasakan bahwa globalisasi itu menyudutkan dan memarginalisasikan mereka.
Mereka itu siapa?
Kelas menengah, kelas menengah ya.
Dengan terpilihnya Trump kan, dengan seruan-seruannya yang anti keterbukaan dan lain sebagainya.
Pelajarannya bagi kita di Indonesia adalah bahwasannya kita tidak boleh lengah terhadap globalisasi ini.
Sesuatu itu harus kita manage ya.
Apa yang bisa secara mandiri kita lakukan, harus kita lakukan.
Dengan ya kemandirian itu ya. Tapi kalau kita identitas sebagai bangsa.
Tapi kalau kita baca Prof Alex ini kan Kuba tadi kata Prof Alex juga sebagai salah satu negara yang kemudian tetap konsisten dengan komunisme yang apa namanya komunisme yang kukuhnya.
Kalau kita bicarakan di dunia ini paling tidak hanya ada dua lah ya negara yang betul-betul menganggap dirinya komunis yang betul tulen gitu.
Korea Utara dan Kuba.
Dalam perspektif politik internasional, politik ekonomi internasional, apa bedanya antara Kuba dan Korea Utara yang bisa kita baca di
Kalau Korea Utara itu satu apa namanya jenis yang agak lain dan sulit juga disamakan.
Karena kalau Korea Utara itu misalnya dibawakan Kim Jong Un ya, itu betul-betul mempertahankan kekuasaannya itu dengan membina ketakutan.
Nuklir selalu rakyatnya itu dengan ancaman, ya kan.
Nuklir yang selalu dibangun.
Dan itu andalan dia untuk bisa survive dan dia tertutup.
Ini Korea Utara ini bisa kita katakan.
Bukanlah contoh yang baik sebetulnya.
Kalau masih dari iya, kalau dari Kuba masih kita petik pelajarannya itu bahwa ada sesuatu kebanggaan bangsa kita yang tidak boleh kita gadaikan begitu saja.
Tetapi sebetulnya kalau saya lihat sih penyesuaian kepada pasar internasional itu perlu dilakukan.
Karena sekarang kan beda dengan era perang dingin ya, semangat revolusi semua itu.
Karena ujung-ujungnya harus menyejahterakan rakyat.
Jadi bagaimana pemimpin itu bijak atau apa yang bisa disesuaikan dengan pasar global, mari kita modifikasi policy kita.
Tetapi di dalam negeri juga kita tidak boleh kehilangan identitas.
Jadi pragmatisme terbatas gitu lah.
Yang wise ya, yang wise ya. Kurang lebih seperti itu. Lebih
Dan Kuba melakukan itu di bawah Castro kalau menurut Anda, atau memang tetap konsisten dengan Kuba.
Tidak melakukan itu.
Karena kalau kita lihat misalnya Vietnam, Tiongkok.
Dia melakukan penyesuaian untuk kemajuan kan.
Kita lihat misalnya Vietnam sampai dia berani menjadi anggota Trans Pacific Partnership.
Ya, yang begitu terbuka, yang begitu liberal ya.
Kenapa? Karena mereka mau menyejahterakan rakyatnya.
Tetapi identitas orang sebagai orang Vietnamnya tetap mereka pertahankan.
Jadi mereka memanfaatkan faktor eksternal ini untuk reform di dalam.
Nah, untuk Indonesia kita juga harus bijak ya.
Apa yang bisa kita sesuaikan dengan tuntutan dunia internasional tanpa kita kehilangan karakter kita sebagai bangsa.
Nanti kita akan bicara mengenai apa yang bisa kita dapat atau kita ambil, kita petik pelajarannya dari seorang Castro dengan kepemimpinannya.
Termasuk Mas Wahyu. Mas Wahyu ini kan kita nih kalau jurnalis nih Mas.
Itu kan yang kita junjung sekali kan adalah kebebasan, demokrasi.
Ya kan, bagaimana kita bisa apa namanya mengeluarkan pendapat secara bebas.
Tapi kalau tadi kata Prof Alex di negara-negara komunis misalnya.
Kuba dan juga Korea Utara.
Di mana pemimpinnya itu kerap membina ketakutan.
Kalau tadi kita membina ketakutan ini kan bertolak belakang.
Apalagi kalau kita lihat banyak sekali tahanan-tahanan politik yang kemudian dipelihara oleh Castro.
Dipelihara itu maksudnya dimasukin penjara gitu, Mas.
Untuk bisa melangsung.
Banyak eksil juga.
Banyak eksil juga.
Anda memandang dengan segala glorifikasi terhadap Castro seperti ini?
Dengan sisi HAM, demokrasi, dan kebebasan yang kemudian dikebiri seperti itu.
Tapi dijawabnya lebih asik di segmen berikutnya.
Kami akan segera kembali sesaat lagi.
Di hari kematiannya pada hari ini, glorifikasi terhadap sosok Castro begitu mengemuka.
Terutama bagi ya kalangan muda yang masih kiri, yang masih semangat.
Bahkan yang sudah sangat senior seperti Mas Ars.
Hari ini monolognya kiri banget lah kalau kita bisa lihat.
Bicara mengenai itu, Mas Wahyu.
Sisi lain dari Castro yang mungkin agak menyeramkan buat kita para jurnalis.
Pecinta demokrasi, kebebasan.
Apa komentar?
Glorifikasi itu dimaklumi.
Mas Wendo ini maklum lah kita.
Ya kan? Karena memang kita krisis.
Dari kepemimpinan yang bisa diglorifikasi itu.
Kayak apa gitu loh.
Yang karismatik itu.
Tapi bukan berarti.
Pujian terhadap leadership mereka itu.
Bukan lantas membuat.
Dia menjadi dewa atau malaikat yang tidak punya kesalahan dan kelemahan.
Ada pasti ada kelemahannya.
Ya kan, kalau kita lihat ya kita tahulah sendiri bagaimana.
Ya, namanya negara sosialis komunis.
Ya kan, Stalinis Leninis itu.
Pasti kan menekan secara politik.
Untuk hak hak berekspresi segala macam.
Partai juga cuma satu.
Ya kan? Banyak eksil.
Kalau saya saksikan sendiri ketika di Miami, di Florida itu.
Ada komunitas sepanjang jalan.
Menuju ke pantai yang indah di sana itu.
Adalah orang-orang Kuba semua yang hari-hari main catur aja urusannya.
Dan ini sekarang mereka happy.
Ya kan, dengan kematian Castro mungkin yang membawa.
Juga normalisasi ya.
Ya tinggal mungkin hanya dari situ kan hanya tinggal sejangkal lagi.
Nyebrang ke Havana.
Nah, hal yang lain adalah sebagai jurnalis yang perlu kita lihat.
Ada sisi lain dari Castro yang tercermin.
Dari misalnya buku.
Yang ditulis oleh seorang bekas pengawal pribadinya.
Yang selama bekerja puluhan tahun di dia.
Jadi dia mengatakan bahwa dibalik apa namanya.
Tolakan-tolakan yang gencar dari Castro.
Yang mengobarkan anti kapitalisme segala macam.
Dia sendiri hidup dengan dikelilingi oleh aroma kapitalisme yang luar biasa.
Dengan borjuisnya itu segala macam.
Dan dia tinggal di.
Dia punya 20 rumah.
Dia tinggal di.
Ada satu pulau di kawasan tropik di apa.
Karibia yang dianggap sebagai surga.
Tropik di situ.
Ya kan, yang dikelilingi oleh apa namanya?
Yang bening-bening.
Gitu kan. Air maksudnya ikan-ikan.
ikan ikan yang bening gitu
Tapi ini ciri khas sekali pemimpin diktator dong Mas Wahyu ya.
Ciri khas sekali pemimpin diktator otoriter.
Yang kemudian bisa kaya raya sendiri.
Tapi kemudian lagi lagi nih.
Kenapa orang ini bisa kemudian begitu menginspirasi?
Dan dipuja-puja oleh rakyatnya juga.
Yang padahal dia tahu ini pemimpinnya kaya raya.

Mereka mungkin berhadapan dengan hantu belau yang lebih besar lagi.
Yaitu kekuasaan adidaya globalisme, kapitalisme Amerika.
Yang mungkin lebih membuat mereka lebih.
Menakutkan lagi gitu kan.
Dari apa yang ini.
Dari pemimpin yang ada ini.
Kita tahu kebetulan mereka memang.
Bagaimana keberdikarian negara itu bisa berdiri di kaki sendiri.
Walaupun dibantu kecil-kecilan oleh sekutu kayak Chavez.
Kemudian juga yang menarik adalah.
Udah susah.
Iya, yang menarik juga.
Sebenarnya UKM UKM di situ juga hidup.
Anda jangan lupa.
Kalau ada pengisap.
Itu dari sana.
Yang terbaik di dunia.
Itu terbaik di dunia.
Yang ada di kampung-kampung kecil di sana.
Saya sempat ke.
Ke tempat lintingan-lintingan pabriknya itu.
Kemudian banyak juga pasar-pasar gelap yang nawarin.
Jadi ekonomi juga ada.
Tidak kemudian anti sama sekali dengan branded.
Jadi mekanisme pasar juga berlaku.
Di negara yang sangat komunis sekalipun.
Kita akan ajak Anda untuk melihat bagaimana quotes quotes Fidel Castro.
Di sini akan tergambar bagaimana konsistensi atau inkonsistensi seorang Fidel Castro yang tadi sudah kita puja-puja sebenarnya dari awal.
Kita akan lihat di belakang saya.
Ini quotes quotesnya dari tahun 59 nih kalau kita lihat, Mas.
Saya memulai revolusi dengan 82 orang.
Jika saya harus melakukannya lagi.
Saya akan melakukannya bersama 10 atau 15 orang.
Mirip sekali dengan Soekarno ya.
Dan dengan keyakinan penuh.
Tak masalah seberapa kecil Anda jika Anda memiliki keyakinan dan juga rencana.
Kita akan lihat quotes berikutnya.
ini tahun delapan puluh sembilan
Sekian puluh tahun kemudian.
Castro sudah menjadi presiden sekian dekade.
Coba bayangkan yang akan terjadi pada dunia jika komunitas sosialis menghilang.
Jika ini mungkin dan saya tidak percaya.
Hal ini mungkin.
Ini 89 di saat Soviet akhirnya menyerah.
Dan ambruk di tangan Michael Gorbachev.
kemudian tahun sembilan puluh satu
Kami harus berpegang teguh pada fakta dan sederhananya.
Camp sosialis telah runtuh.
Ini semacam apa ya?
Kesedihan dia karena dia akhirnya jadi lonely wolf atau lonely rangers.
Kemudian tahun 2000.
Sekian tahun kemudian.
Saya bahagia pernah mencapai usia 80 tahun.
Ini pidato saat dia ulang tahun, Mas Arswendo.
Saya tidak pernah menyangka.
Terutama karena memiliki tetangga penguasa terbesar di dunia.
Yang mencoba membunuh saya setiap hari.
Kita akan lihat quotes berikutnya.
Ini yang terakhir.
Model ekonomi Kuba tidak berfungsi lagi.
Bahkan untuk kami sendiri.
Ini yang kemudian membuat.
Ini kalau kita lihat bagaimana.
Wah, Castro yang segitunya.
Kemudian Castro yang sedih.
Kelihat dia sendirian setelah orang-orang lain sudah insaf.
Kembali ke jalan yang benar.
Misalnya ke demokrasi dan kapitalisme.
Tapi dia tetap ini.
Dan kemudian akhirnya dia juga menyadari bahwa oke.
Ekonominya nggak berhasil.
Apa yang Anda lihat dari rentetan ini, Mas Ardi?
Ya mungkin lebih kejujurannya, lebih.
Tapi saya kepengen masuknya gini loh.
Bukan kita ini.
Jangan lupa dia Castro dengan Kubanya ini.
Artinya dikucilkan itu memang bukan tidak disupport.
Dari situlah berita-berita itu menyebar.
Juga Korea tadi yang dipakai contoh.
Maksud saya cuma gini.
Kalau parameter keberhasilan itu adalah antara lain.
Bukannya tidak penting soal HAM.
Bukannya sudah tidak penting kebebasan.
Ini ada bagian kedua.
Selama ini bisa disejahterakan masyarakatnya.
Negara atau pemimpin itu oke lah.
Ini banyak orang pendukung Orde Baru.
Yang penting sejahtera.
Tapi pemimpinnya boleh galak.
Ini bedanya sama Soeharto apa, Mas Arswendo?
Kalau kita lihat banyak yang menyamakan.
Perpecahan dalam negerinya nggak ada.
Castro tidak membuat misalnya kayak komunis dan tidak bukan komunis.
Kemudian harus dimusnahkan.
Nggak sampai sebegitunya.
Karena dia berani melawan Amerika itu ada.
Mungkin itu kesalahan.
Tapi mungkin itu kebenarannya dia.
Dalam konsep ini.
Yang menjadi masalah adalah.
Apakah dia berhasil mensejahterakan masyarakatnya?
Ada penilaian yang lainnya.
Atau yang bening.
Nggak usah Castro juga bening lah ya.
Namanya aja bening.
Maksudnya airnya itu.
Ikan-ikan kelihatan gitu, Mas, ya.
Kalau ini menjadi ukuran dengan sekian lama, ya.
Bahwa itu harus dikoreksi banget.
Atau kita tidak mungkin meniru.
Ini justru karena dia hadir.
Dengan kekurangannya bisa menjadi contoh.
Dari segi gestur.
Pakaian lah misalnya.
Apa yang kemudian.
Kalau kita lihat ini kan.
Meskipun dia kaya raya.
Villanya ada berapa rumahnya?
Apalagi mungkin yang bening-beningnya.
Lebih banyak lagi.
Lebih beda sedikit.
Rumah saya juga banyak. Iya.
Beda sedikit sama rumah kita.
17 ya. Yang satu di
Nyicil semua. Mas.
Apa yang bisa kemudian.
Apakah Castro dengan cara cara seperti ini?
Juga bagian dari strategi dia.
Dan apa ya?
Mencoba untuk bisa menarik simpati.
Sebenarnya dari rakyatnya.
Dan juga dengan hal hal yang tadi.
Seperti ini nih.
Di luar kebijakan politik gitu.
Tanda dan pertanda itu kan selalu sama.
Seperti juga misalnya.
Bung Karno dulu kan juga pakai.
Tanda jasanya segala macam.
Dengan gagahnya itu.
dengan gagahnya itu
Merasa.
Rakyatnya memerlukan pemimpin.
Seberapa butuh sih, Mas?
Masyarakat termasuk Indonesia.
Terutama ini kan.
Masyarakat yang middle class income lah ya.
Ini membutuhkan sosok sosok.
Kuat secara kepemimpinan.
Bukan kuat secara manajerial misalnya.
Ini kan secara kepemimpinan sangat kuat gitu.
Ada dua kan.
Kuat secara kepemimpinan ini.
Bahasa kita dicitra.
Dengan pencitraan itu.
Dibuat semacam itu.
Pulang dari satu daerah.
Dalam satu film.
Pulangnya ke New York.
Karena waktu itu ada hujan.
Dia baru pulang dari.
Yang luar biasa.
Seorang gadis yang ketemu dia.
Sambil membawa bunga.
Dan lain sebagainya.
Itulah yang terjadi.
Jangan lupa juga.
Apalagi dalam.
Tidak tumbuh dalam dunia itu.
Dia tumbuh dalam.
Kalau tadi disinggung sedikit.
C segala macam.
Bukan mikirin Kuba sendiri.
Mikirin Amerika Latin.
Di berbagai tempat.
Periode sesudah itu.
Tidak selalu harus.
Pemimpin yang sakti.
Kemudian akan begitu terus.
Bagaimana kepemimpinan Castro ini?
Jauh dari pencitraan.
Kemudian itu yang disukai.
Cuma dia nggak nipu.
Yang nggak boleh itu.
Dan gak baper ya.
638 percobaan pembunuhan selama 50 tahun terakhir.
yang tadi dikatakan tiap hari
Kalau kita lihat.
Apa yang kita bisa petik?
Apa yang bisa kita pelajari secara
Tidak mau tunduk.
Dari Amerika Serikat.
Itu adalah satu sikap yang mungkin harus kita.
Dari cara dia.
Bukan pelajaran yang baik.
Pada zaman ini.
Di tengah media sosial.
Yang sudah begini.
Rakyat menuntut kebebasan.
Itu bukan hanya sebagai obyek kekuasaan.
Tetapi sebagai manusia.
Itu jauh lebih.
Untuk jangka panjang.
Tapi kalau memerintah dengan cara.
Siapa aja yang.
Oposisi sama dia.
Atau harus dibungkam.
Itu tidak relevan lagi.
Untuk abad 21.
Anda percaya berarti.
Bahwa memang masa-masa seperti itu.
Akan segera berakhir.
Tanda tandanya sudah mulai kelihatan.
Mungkin itu perlu waktu.
Raul saudaranya ini.
Juga adalah Menteri Pertahanan.
Yang kalau kita baca dari berbagai media ya.
Dia banyak melakukan eksekusi.
Ini kan untuk dalam jangka waktu yang agak lama.
Itu tidak terlalu mudah untuk.
Seperti membalikan tangan.
Demokratisasi atau keterbukaan.
Mungkin perlu waktu.
Tetapi saya percaya.
Cepat atau lambat itu.
Akan terjadi penyesuaian dan modifikasi.
Karena mereka tidak bisa melakukan.
mungkin perlu waktu
tetapi saya percaya
cepat atau lambat itu
itu tidak terlalu mudah untuk

mereka tidak bisa melakukan
itu secara drastis
sekarang castro udah pergi
ya sebagai simpulnya
Raul juga sudah 85.
Kuba yang ke depan.
Saya kok percaya.
Terhadap dunia luar.
Mulai berjabat tangan lagi.
dengan amerika serikat
Sekarang pemulihan hubungan dengan Amerika.
Dan sebentar lagi mungkin.
Amerika akan menghapus.
Embargonya. Tapi belum dihapus ya, Prof, hingga saat ini ya embargonya. Belum. Belum. Mas Wahyu, bagaimana terakhir?
Untuk bisa kita tangkap pelajarannya dan Kuba ini seperti apa sih? Apakah akan benar tadi tanda-tanda akan
Swing jelasnya itu akan terjadi. Ya kalau swing itu memang ya boleh dibilang mungkin kalaupun.
Berlebihan apa boleh buat, ini sunatullah. Tidak bisa tidak itu. Sekarang arahnya semua ke sana. Kalau
Anda mau tetap ke arah ketertutupan ala komunis, sosialis seperti itu ya jadinya kayak Korea Utara.
Pasti akan ada beberapa adjustment yang dilakukan. Walaupun itu tekanannya juga akan berat dari.
Amerika ya, yang setiap hari mau membunuh dia kan, tapi sudah meninggal, tinggal pemimpin yang.
Berikutnya ini pasti Amerika berkepentingan untuk itu. Yang menarik adalah bagaimana.
National identity itu ditonjolkan betul, dikukuhkan betul oleh mereka sebagai bukan
Ultranasionalisme, Pak, yang selama ini disalah artikan ya oleh apa zaman perang Balkan segala.
Macam itu. Enggak, tapi ini national identity. Anda melihat ada perbedaan.
Yang mencolok ultranasionalisme, chauvinistik. Oh iya, jadi ini kuat dari Castro ini.
Kuat bahwa ya itu tercermin dari bagaimana dia ya itu tidak dilepaskan dari yang namanya.
Pencitraan pasti ada branding di situ, personal branding. Tapi itu semata-mata bukan untuk menipu.
Tapi memang ya begitu itu. Ya bagaimana negara Kuba ini harus bisa berdiri tegak, berdikari walaupun dalam.
Serbuan atau apa namanya ancaman aneksasi ataupun pembunuhan tiap hari yang dilakukan oleh tetangga.
Dan Anda melihat sosok Castro yang Anda pernah temui langsung duduk di dekat Anda itu nggak sesuai.
Serem yang dibayangkan itu, Mas. Tetap bisa bercanda ketawa-tawa ya, apalagi presiden kita. Tapi memang.
Banyak pemimpin begitu, membuat kita gampang terharu itu loh. Itu. Makanya dia bisa berkuasa 50 tahun. Nah, ya itu. Mas Arswendo terakhir dari
Anda melihat sosok Castro dan Castro-Castro lain, apakah ini juga bisa menginspirasi ada Castro?
Kasur lain di abad 21.
Dengan adjustment yang sangat baru. Menurut saya justru paling tidak dia mengingatkan bahwa.
Kayak Amerika misalnya, atau paham atau apa pun juga gagasan, ide terutama itu nggak ada yang mutlak.
Yang bisa benar berlaku untuk seluruhnya. Dan Castro membuktikan itu paling tidak pada awal-awalnya.
Dan dia konsisten. Nah, ini paling tidak selalu akan membuka persoalan persoalan baru, akan membuka.
Wawasan-wawasan baru bahwa ini loh yang dibilang Amerika.
Bagus itu tidak selalu pengertiannya semacam itu bahwa tidak.
Selalu berarti bahwa komunis Uni Soviet itu hancur karena itu enggak. Masih ada satu nilai-nilai yang.
Mempunyai peran untuk diperhitungkan. Enggak semuanya, kalau bahasanya profesor tadi.
Tidak seluruhnya yang ada di Indonesia ini harus kita gadaikan sendiri. Bahkan mungkin kita harus perang.
Untuk yang kita tidak usah mengadakan karena kita mampu sendiri. Gotong royong misalnya.
Kita kan NKRI harga mati. Ya. Tapi jangan perang karena SARA juga. Itu maksud saya, dan ini sebenarnya masih penting.
Saat-saat seperti sekarang ini. Oh, di sana nggak ada gitu salah. Ya nggak ada. Wawasan Nusantara mereka nggak punya. Semua bisa nari-nari di tengah.
Jalan sambil pesta-pesta. Oh, iya, Di Old Havana itu, di Old Havana di daerah Havana tua, kota tua situ. Waduh, enak.
Es krimnya. Waduh, apalagi Kuba, sigar Kubanya. Bening-bening ini. Kayaknya di antara kita cuma Mas Wahyu yang
Pernah nyobain semuanya. Nanti kita minta tagih Mas Bayu untuk ke depannya. Terima kasih Bapak-bapak atas perbincangannya.
Kalau kita melihat dan mendengar belakangan ini di Pilkada DKI Jakarta semua calon gubernurnya.
Yang lawannya petahana selalu bilang kita akan pakai yang baik di masa lalu dan kita akan.
Tinggalkan dan perbaiki yang jelek di masa lalu. Nah, mudah-mudahan kita juga bisa menangkap apa yang kemudian ditinggalkan.
Yang baik-baik oleh Castro, tapi juga kita harus singkirkan apa yang kemudian.
Menjadi celah dari seorang Fidel Castro. Terima kasih Bapak-bapak atas perbincangannya malam hari ini. Terima kasih.